Gue cuma bisa serahin ini semua ke Allah.
Jodoh di tangan Tuhan.
Kalau memang Raya jodoh lo.
Allah pasti kasih jalannya, Mon.
Apa pun yang bakal terjadi ke depannya nanti.
Lo udah tahu kalau.
Lo udah tau ya?
Ya justru gue nanya sama lu.
Lu beneran udah tau atau gimana ya?
Jadi lu semua udah tahu.
Gue juga udah tau.
Satu hal yang gue pengen kalian tahu semua.
Nyokap gue udah lama banget menderita.
Beliau yang gedein gue sendirian.
Yang kerja mati-matian sepanjang hidupnya.
Untuk ngebesarin gue.
Selalu bela-belain waktunya dia untuk.

gue gak mau nyakitin dia lagi
Jujur bisa ngeliat dia bahagia.
Bisa ngeliat dia senyum.
Bisa ngeliat dia ketawa kayak gini sekarang.
Wah, gue gak bisa.
Gue yang selalu ada buat dia aja gue.
Gue rasa gue gak bisa bikin dia seneng kayak gitu.
Dia itu pribadi yang beda sama yang dulu.
Dari senyumnya, dari ketawanya.
Itu bukan senyuman palsu yang selama ini dia kasih ke gue.
Cuma untuk sekedar ngasih tahu gue kalau dia tuh gak kenapa-napa.
Dan dengan kebahagiaan dia sekarang.
Gue cuma pengen jadi.
Gue cuma pengen jadi yang terbaik buat nyokap gue.
Selagi gue masih ada sekarang.
Senyum manis nyokap gue itu.
Senyum indahnya dia.
Itu lebih dari apa pun.
Kebahagiaan satu-satunya nyokap gue.
Itu cuma waktu sama lo.
Kebahagiaannya sama suaminya udah gak ada.
Karena nyokap gue udah disakitin sama bokap gue sendiri.
Dan gue rasa secinta cintanya nyokap gue sama Abah.
Tapi begitu dia tahu kalau Raya.
Kalau Raya itu anak dari calon suaminya.
Sayang banget sama gue.
Sorry banget untuk masalah ini gue gak bisa ngomong apa-apa.
Gue gak ada jalan lain.
Lo denger sendiri kan kata-kata lo.
Lo sekarang nyakitin Raya.
Lo sama aja kan kayak bokap lo?
Lo nyakitin orang lain juga.
Lo kenapa sih nyakitin perasaannya Raya?
Lo tau gak sih?
Dia tuh sahabat kita, tau nggak?
Kita gak bisa ngeliat sahabat kita sendiri tuh nangis terus, Mon.
Sampai kemarin, sampai hari ini pun juga.
Dia nangis terus.
Mata dia merah bengkak.
Gua.
Cinta mati sama.
Dia.
Udah terlalu lama nyokap gue menderita.
Ini saatnya buat gue ngalah dan denger kata-kata kalian tadi.
Sakit banget buat gue.
Karena kalian pun gak bisa ngukur seberapa sayangnya gue sama Raya.
Cuma gue yang tahu.
Gue sayang banget.
Sama Raya.
Khususnya lo berdua, Mel.
Jangan ceritain masalah ini ke Raya ya.
Jangan sampai Raya tahu.
Gue mohon banget Raya jangan sampai tahu masalah ini.
Karena gue gak mau nyakitin dia lagi.
Gue gak mau.
Gue gak mau Raya.
Ngerasain apa yang gue rasain.
Biar ini cukup jadi masalah gue aja.
Emang nahan rasa ini sendirian.
Kadang gue sampai gak tau gue harus ngapain.
Ternyata masih ada kalian di sini.
Gue malah jadi beban.
Buat kalian, gue ngebagi beban gue bareng-bareng sama kalian.
Jangan anggap ini masalah lo sendiri.
Kalau ada masalah lu ceritain aja.
Jangan dipendam gitu.
Gak bagus tau.
Mon.
Gue.
Tadi gue sama.
Meli terlalu keras ya sama lo.
Karena gue mau ngebelain Raya.
Lo tau kan?
Sama Megan itu.
Tapi kalau udah kayak

Jujur gue gak tahu gue harus ngapain lagi.
ya jujur gue gak tau gue harus ngapain lagi
gue harus gimana kan
gue cuma bisa serahin semua kamu

Jodoh di tangan Tuhan.
Kalau memang Raya jodoh.
Oh.
Allah pasti kasih jalannya, Mon.
Apa pun yang bakal terjadi ke depannya nanti.
Itu gak akan nyakitin nyokap gue.
Dan gue terima kasih banyak sama kalian.
Karena kalian udah mau support gue di sini.

Sorry ini gue harus cabut duluan sama temen temen yang lain.
Lo yang kuat lah.
Thank you ya, Mel.
Gue mohon banget jangan bilang ke Raya. Hati-hati.
lo tinggi banget tuh